Presiden Joko Widodo baru saja meresmikan.
Papuan Youth Creative Hub di Jayapura.
Dalam kunjungan kerjanya ke Papua Senin 28 Oktober.
Menandai lompatan besar anak muda di Papua.
Untuk berkompetisi di dunia global.
Ataupun kegiatan sosial di bidang yang berbeda-beda. Perusahaan itu dinamakan PT Papua Muda Inspiratif. Direktur PT Papua Muda Inspiratif Billy Mambrasar berkesempatan mempresentasikan.
Rencana strategis dari pusat pengembangan ini langsung dengan Presiden Joko Widodo. Presiden menyambut baik adanya pusat pengembangan.
Startup ini. Dibangunnya Papua Youth Creative Hub menandai pentingnya lompatan besar anak muda Indonesia, khususnya.
Papua dalam rangka berkompetisi di dunia global. Gagasan besar dibangunnya Papua Youth Creative Hub yang ada di Jayapura nanti akan menandai pentingnya lompatan besar anak-anak muda.
Indonesia, khususnya anak-anak muda Papua, dalam rangka berkompetisi di dunia global, dan saya sangat menyambut baik sekali yang pintar-pintar, yang kreatif.
Inspiratif itu betul-betul nanti memberikan dampak yang besar pada tanah Papua. Nantinya, di dalam Papuan Youth Creative Hub.
Akan diselenggarakan berbagai kegiatan.
Pengembangan diri untuk melengkapi.
Keahlian berbisnis, komunikasi,
Kepemimpinan dan dasar-dasar manajemen.
Selain menjadi pusat pengembangan startup,
Tempat ini juga akan merangkul anak-anak muda.
Yang memiliki bakat seni dan hiburan.